Kita harus ingat ya bahwa air hujan itu sejatinya menjadi sumber-sumber air di bumi.
Maka ketika kita mengelola apa yang dari sumbernya di atas,
Maka mestinya kita juga mengelola ketika dia sampai di tanah.
Di salah satunya di mata air yang menjadi mata air ini harus kita kelola.
Harus kita rawat, harus kita jaga dengan cara dikonservasi.
Ditanami tanaman-tanaman yang memang itu menyimpan air, dan itu kita lakukan.
Karena kami juga tetap bergerak di bidang konservasi untuk penyelamatan itu.
Kita salah satunya juga mengedukasi masyarakat untuk yuk lakukan ini.
Sekalipun motivasi yang kami bangun ke masyarakat.
Oh, aku butuh air nih, maka apa yang harus dilakukan?
Ini ada air berlimpah luar biasa, kami sampaikan itu kembali ke masyarakat.
Banyak orang memaknai hujan dengan intensitas tinggi.
Sebagai salah satu faktor bencana alam.
Banjir maupun longsor kerap melanda beberapa wilayah di Indonesia saat musim penghujan. Di antaranya bahkan.
Jakarta, Sri Wahyuningsih menjadi pelopor.
Ia mengajak warga memanfaatkan air hujan untuk dikonsumsi.
Air hujan bagi saya suatu anugerah yang luar biasa.
Air yang diturunkan dari langit dengan begitu bersihnya.
Dan dari air hujan itulah menjadi sumber-sumber air di bumi.
Untuk itu saya mengajak kepada masyarakat untuk memanfaatkan kembali air hujan.
Yang menjadi sumber-sumber air di bumi ini untuk kita manfaatkan sebaik-baiknya.
Dan kita kelola sebaik-baiknya agar tidak menjadi musuh kita.
Saat hujan turun, menjadi berkah tersendiri bagi Sri.
Ia tak menyanyiakan air hujan begitu saja.
Menampung air hujan menjadi rutinitas pendiri komunitas Banyu Bening ini.
Bahkan, ia memasang alat penampung air hujan di rumah.
Hasil belajar dari seorang temannya.
Ketika kami itu dulu banyak kumpul dengan teman-teman lingkungan.
Waktu itu saya rerasan, ini ada apa sih tentang air hujan?
Waktu itu saya ditawari oleh seorang teman.
Mau nggak kamu belajar tentang air hujan?
Tapi ini pada seorang Romo begitu.
Saya untuk belajar tidak membatasi, membuat sekat kepada siapa pun.
Kemudian saya belajar pada Romo ini dan saya matur kepada beliau.
Boleh nggak ilmu ini nanti saya share ke masyarakat?
Kalau boleh saya tetap belajar.
Tapi kalau tidak, mohon maaf saya mengundurkan diri.
Karena bagi saya untuk apa ilmu itu kalau untuk hanya saya sendiri.
Kalau tidak untuk masyarakat.
Jadi ketika saya mendirikan itu sebetulnya juga sudah apa?
Ya bukan langsung dengan alat ini, ndak.
Tapi kemudian adat belajar seperti itu kami kelola lewat saya belajar ini.
Air hujan yang ditampung kemudian disaring.
Air bersih hasil penyaringan inilah yang kemudian dimanfaatkan oleh Sri untuk dielektrolisa.
Meski tidak mengandung bahan kimia, logam berat, dan bakteri berbahaya.
Air hujan tidak setiap saat bisa ditampung.
Waktu yang paling baik untuk menampung air hujan adalah sekitar 15 menit setelah hujan turun.
Hal ini dilakukan karena saat awal turun hujan.
Kemungkinan air masih tercampur debu maupun logam berat.
Yang berasal dari asap kendaraan maupun pabrik.
Saya pernah praktek melakukan yang saya elektrolisa ada air sungai.
Ada air sumur, ada juga air sawah, air kolam juga.
Tapi ternyata dari hasil ini, dari rasa juga.
Dari hasil setelah kita proses setrum atau elektrolis ini.
Ternyata yang terbaik adalah di air hujan.
Yang dihasilkan di asam basanya.
Tahu dari mana, Bu?
Karena dari rasa aja udah terlihat.
Itu nanti perbedaannya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dari hasil ini tadi nanti ketahuan kok dari elektrolisa itu.
Kalau selain air hujan itu nanti hasil di asamnya itu baunya bermacam-macam gitu.
Jadi kita malah semakin nggak tega nih mau minum kayak gitu.
Tapi ketika di air hujan ini yang dihasilkan di asam dan basanya luar biasa.
Dan ini menunjukkan betapa potensialnya air hujan ini menjadi sumber air bersih.
Yang lain selain air tanah gitu ya.
Karena kenyataannya untuk menjadi syarat sumber air baku itu kan memenuhi syarat.
Tidak berasa, tidak berbau, dan tidak berwarna.
Dan itu ada kok di air hujan sangat jernih.
Pemisahan asam dan basa pada air sejatinya telah lama dikenal oleh masyarakat.
Namun, belum banyak yang mengetahui potensi air hujan hasil elektrolisa.
Setelah air hujan ini dimasukkan ke dalam bejana elektrolisa air ini, begitu.
Kemudian ada proses apa yang terjadi di dalamnya?
Nah, ketika air sudah dimasukkan dalam bejana, listrik kita colokkan.
Kemudian listrik udah nyala, di sinilah mulai berproses air ini unsur mineralnya diurai.
Karena ini ada arus positif negatif.
Nah, berprosesnya ini dengan otomatis nanti unsur yang
Yang positif akan masuk di asid, kemudian unsur negatifnya akan masuk di basa.
Dan ini nanti yang layak minum, ini yang tidak diminum.
Ini ada material sebagai konduktor dari arus listrik yang tadi. Ini terbuat dari apa?
Ini dari titanium.
Kenapa harus titanium?
Yang anti korosi jadi yang paling aman.
Nah, biasanya memerlukan berapa waktu lamanya untuk menjadikan air ini tingkat keasamannya tinggi atau basah begitu?
Oh iya, kalau biasanya di kita karena memang air hujannya kualitasnya masih bagus ya, di atas 7.
Rata-rata per liter itu membutuhkan 1 jam untuk berproses seperti ini.
Kalau gitu saya coba, Bu, ini yang sudah menjadi basah begitu.
Saya minum dulu.
Memang rasa air basah ini tidak jauh berbeda dengan air pada umumnya.
Namun yang jelas bukan hanya persoalan rasanya, namun manfaat yang diberikan dari air basah ini.
Lebih enak.
Temuan Sri dalam gerakan memanen air hujan ini dimanfaatkan tak hanya oleh dirinya sendiri.
Warga di sekitar tempat tinggalnya banyak yang ikut mengonsumsi air hujan.
Sri menyediakannya secara cuma-cuma.
Meski demikian, Sri tak ingin warga salah kaprah dalam memanfaatkan air hujan.
Air hujan yang diolah dengan teknologi sederhana ini bukanlah obat.
orang air hujan

nah ada empat tadi banyak tuh
sekarang yang paling penting lah

tetep gue ngeliat warganya juga asal

Tidak mudah memang yang namanya kita kampanye air hujan karena ini masalah merubah mindset.
Bahkan bagaimana tekanan itu luar biasa ke kami.
Awalnya sangat tidak mudah.

Gerakan memanen air hujan menjadi salah satu fokus utama komunitas Banyu Bening yang didirikan oleh Sri Wahyuningsih.
Sejak berdiri pada 22 Maret 2012, komunitas ini telah memiliki lebih dari 1.000 anggota yang tersebar di berbagai daerah di Indonesia.
Kebanyakan adalah mereka yang pernah belajar dari Sri dalam memanfaatkan air hujan. Banyu Bening adalah sebuah komunitas yang memang komitmen bergerak untuk mengkampanyekan, mengedukasi masyarakat untuk memanfaatkan kembali air hujan. Kemudian apa sih yang melatar belakangi sampai kami membentuk komunitas ini?
Sebetulnya kami berlatar belakang dari konservasi yang aktif kami lakukan untuk penyelamatan sumber-sumber mata air juga sempadan sungai.
Tapi kemudian kami berpikir ketika beberapa kasus kekeringan, ketika musim kemarau.
Kemudian kasus banjir longsor ketika terjadi ketika hujan, ini menjadi sesuatu yang ganjalan di pemikiran kami.
Ada apa sih dengan air hujan gitu.
Kemudian mindset yang terbangun selama ini di masyarakat, air hujan adalah sesuatu yang buruk.
Inilah tantangan kami untuk mengkampanyekan, merubah mindset masyarakat.
Cara pandang mereka tentang air hujan.
Kita besok temanya ini ya, air pemupuk harapan.
Sri tak pelit membagi ilmunya kepada masyarakat luas.
Bersama para anggotanya, komunitas Banyu Bening gencar mengajak warga berperan aktif dalam memanfaatkan air hujan.
Ketika saya ketemu dengan komunitas Banyu Bening, terutama dengan Buning ini,
Solusi yang luar biasa dengan kita memanfaatkan yang namanya air hujan.
Air hujan sendiri luar biasa. Banyak kita udah tahu banyak hasil riset di lab menunjukkan kalau air hujan itu hasilnya sangat bagus. Nah, sehingga harapan kita, harapan saya juga ketika masyarakat.
Masyarakat itu bisa memanfaatkan air hujan untuk menjadi air yang berkualitas, itu akan sangat menolong banyak sektor.
Mengubah pola pikir warga untuk memanfaatkan air hujan bukan tanpa tantangan.
Awalnya, gerakan memanen air hujan yang dirintis oleh Sri dipandang sebelah mata oleh masyarakat.
Tidak hanya sekedar menganggap kami aneh, tapi menganggap bahwa kami orang gila.
Tidak mudah memang yang namanya kita kampanye air hujan karena ini masalah merubah mindset.
Bahkan bagaimana tekanan itu luar biasa ke kami.
Awalnya sangat tidak mudah bagi kami.
Kami dianggap melakukan sesuatu hal yang memang tidak pernah selayaknya dilakukan oleh masyarakat secara umum.
Kenapa seperti itu? Karena mindset yang terbangun memang bahwa air hujan itu buruk.
Karena pelajaran di sekolah pun ini ikut andil ya.
Dari sekian puluh orang ketika kami tanya selalu bilang bahwa air hujan asam.
Dan mereka tidak mau berpikir atau melakukan untuk pembuktian. Begitu.
Dan tekanan-tekanan ini mungkin tidak hanya dari kalangan masyarakat biasa.
Bahkan kalangan mereka yang mengerti soal sains pun begitu.
Menganggap bahwa air hujan itu tidak layak dan sebagainya.
Kemudian saya sampaikan ini yang kami lakukan begitu.
Mereka pun kurang yakin.
Itu di awal-awal kami gerakan kami.
Kini banyak warga yang mendatangi Sri untuk belajar mengolah air hujan.
Dibantu anggotanya, Sri mengajari mereka membuat alat elektrolisa dari bahan yang sederhana. Ora merek. Merek.
Bejana tempat menyimpan air hujan ini dirangkai sedemikian rupa dengan dialiri listrik.
Sri tak memungut biaya sepeser pun bagi siapa pun yang terdorong untuk mempelajari proses pemisahan asam dan basa.
Yang terkandung dalam air hujan ini.
Karena air hujan ini banyak manfaatnya.
Terus menginspirasi saya untuk memanfaatkan juga air hujan yang telah Buning lakukan.
Ternyata bisa dipraktekkan dengan kami yang ada di rumah.
Terus apa yang Bu Ning lakukan ini nanti akan menginspirasi juga nanti bagi masyarakat lain yang belum melakukan.
Memanfaatkan air hujan sendiri.
Nanti bisa ikut tertarik untuk memanfaatkan air hujan.
Karena sumber daya alam yang tersedia ini juga udah ada.
Bagaimana kita kok sayang kalau tidak memanfaatkan air hujan itu sendiri.
Sedikit demi sedikit, pemikiran Sri yang kreatif menular kepada tetangganya.
Kini, dari 76 keluarga yang menghuni Dusun Tempur Sari, 12 di antaranya memanfaatkan air hujan untuk dikonsumsi.
Awalnya adalah kami melakukan dulu dari skup keluarga kami.
Kemudian pelan-pelan masyarakat itu tertarik.
Ada apa itu sesuatu yang menarik.
Saya tawarkan mereka untuk ikut mengambil manfaat dari situ.
Kemudian mereka memanfaatkannya.
Ternyata gethok tular di antara mereka itu.
Akhirnya banyak orang memanfaatkan air hujan ini.
Dan mereka bilang ternyata air hujan itu bagus.
Ternyata air hujan tuh.
Kebiasaan itu juga menyebar dengan sendirinya begitu.
Karena kami sudah melakukannya.
Kemudian ada tetangga minta.
Kemudian kedok tular itu dari satu orang ke orang yang lain akhirnya menyebar.
Nah, di dusun ini sendiri sudah berapa banyak warga yang memanfaatkan air hujan untuk dikonsumsi?
Hampir seluruhnya sudah memanfaatkan.
Dan alhamdulillah rata-rata mereka menyampaikan ke kami itu air hujan memang luar biasa.
Dian mulai rutin memanen air hujan di rumahnya.
Air hujan ditampung dengan menggunakan panci.
Dan tahun 2016, Dian belajar memisahkan asam dan basa yang terkandung dalam air hujan dari.
air hujan di rumahnya
air hujan di rumahnya
Ramenya ini.
Awalnya airnya minta di tempatnya Buni.
Ngambil lah, ngambil di sana.
Jadi saya bawa tempat sendiri.
Kemudian nanti minta diisikan di sana.
Mau minta lebih banyak lagi.
Karena ya banyak juga kan yang menggunakan.
Kemudian ya saya minta tolong Buning, bisa ndak dibuatkan alatnya yang seperti ini.
Jadi biar saya bisa ngolah sendiri di rumah.
Selain Dian, ada pula Panti.
Yang memanen air hujan sejak 2000.
Air hujan dari tempat penampungan di rumahnya.
Juga diolah dengan alat yang sama.
Air inilah yang dikonsumsinya bersama keluarga.
Mbak Panti, ini berarti sudah berapa lama Mbak Panti dan keluarga
Mengonsumsi air hujan yang sudah dielektrolisa.
Sudah 2 tahun.
Tahun. 2 tahun, Setelah ada alat.
Setelah ada alat, begitu ya.
Nah, ada perbedaan tidak untuk badan begitu setelah mengonsumsi air hujan ini?
Untuk ya mungkin kalau kami ya semua satu keluarga itu sekarang nggak mudah sakit.
Jadi daya tahannya lebih bagus.
Terus pola istirahat yang jelas itu bisa lebih bagus lagi.
Lebih teratur pola tidurnya.
Ini dikonsumsi oleh semua anggota keluarga termasuk Mbah begitu ya. Semua anggota keluarga.
Mbah juga sekarang daya tahan tubuhnya semakin kuat begitu.
Dulu pernah mengalami gangguan penyakit?
Dulu pernah mengalami radang sendi.
Jadi sudah terapi di rumah sakit.
Itu sampai seminggu 3 kali.
Terus bisa seminggu dua kali sampai.
Apa yang dirasakan saat itu?
Sakit, jadi semua sendi nggak bisa ditekuk.
Jadi nggak bisa aktivitas.
Cuma di kamar tiduran.
Setelah konsumsi ini baru kurang lebih 3 minggu sudah ada perbedaannya.
Udah bisa jalan, udah bisa duduk di bawah.
Kalau dulu nggak bisa.
melakukan kegiatan sehari hari seperti biasa

mereka berpengalaman menghadapi penyakit
Saya ingin memahamkan, mengedukasi masyarakat di tingkat bawah.
Bahwa mereka berhak tahu juga air yang berkualitas.
Mereka berhak untuk menikmati air yang berkualitas.
Dengan skala yang dia mampu.
Dengan apa yang dia punya.
Tapi dia mampu menghasilkan sesuatu yang luar biasa.
Ayo belajar bersama.
Gerakan memanen hujan Alasri tak hanya ditularkan kepada warga di desanya.
Sri juga kerap melakukan sosialisasi ke berbagai daerah.
Kali ini, ia dan anggota komunitasnya berbagi ilmu di Dusun Cepet.
Kelurahan Purwobinangun, Kecamatan Pakem, Sleman, Yogyakarta.
Kaum ibu di dusun ini antusias menyambut kedatangan Sri.
Air ini mempunyai
Harapan terbesar saya adalah bagaimana masyarakat.
Terinspirasi dengan gerakan kami, ikut mengikuti gerak kami.
Ikut mengikuti jejak kami untuk memanfaatkan air hujan.
Karena air ini sesuatu yang urgent untuk kehidupan kita.
Ini sesuatu yang tidak bisa kita pandang sebelah mata.
Bagi Sri, teknologi sederhana dalam mengolah air hujan.
Bisa diterapkan oleh siapa saja, termasuk warga di pedesaan.
Dhewe sehat niku disebabkan oleh dua hal. Yang
Ia senantiasa mengajak masyarakat berbagai kalangan berpikir modern.
Dalam mengelola sumber daya alam di sekitarnya.
Sing ora bendina ning.
Jadi gini ya, bahwa

Tak hanya memanfaatkan air hujan, bersama komunitasnya.
Sri juga melakukan konservasi air dengan menanam pohon.
Nah, niku ming gaya.
Bibit pohon dikembangkannya untuk digunakan oleh siapa saja.
Untuk menyelamatkan daerah resapan air.
Ini adalah salah satu cara konservasi sumber daya air kita.
Yang kedua, nanam kenapa? Apa ada korelasinya, ada hubungannya?
Tentu saja sangat berhubungan.
Karena dengan menanam tanaman-tanaman konservasi penyelamatan sumber mata air ini.
Sumber air ini berarti kita juga melakukan konservasi sumber daya air.
Dengan cara yang lain.
Jadi untuk melakukan konservasi sumber daya air ini.
Dengan berbagai macam cara.
Bisa nampung air hujannya, memasukkan air hujannya sebanyak-banyaknya.
Melalui sumur-sumur resapan ke
Dalam tanah, melalui skala besar embung misalnya.
Kemudian dengan cara nanam tanaman konservasi ini.
Ini adalah bagian cara untuk konservasi sumber daya air.
Kini, semakin banyak warga yang peduli untuk turut melestarikan sumber mata air.
Dengan menanam pohon seperti ini.
Untuk melestarikan sumber air bisa tercukupi untuk masyarakat.
Dan untuk melestarikan air itu biar tidak berkurang jika musim kemarau.
Kalau musim penghujan biar tidak mudah longsor tanahnya.
Aktif dalam berbagai kegiatan komunitasnya.
Tak menyurutkan semangat Sri untuk melakukan tugasnya sebagai seorang istri.
Setiap hari pukul 3 dini hari bersama Kamaludin suaminya.
Sri mencari nafkah dengan berjualan kue.
Aneka penganan kue ditampungnya dari para pembuat kue di Sleman dan sekitarnya.
Bagi teman-temannya, Sri dikenal sebagai sosok yang rajin dan disiplin.
Ya, orangnya baik, ya disiplin.
Kalau mau libur jualan juga ngomong. Mau.
Kalau udah mau jalan lagi juga ngomong.
Seorang yang disiplin, penyabar, dan rajin juga.
Itu yang saya kenal.
Usai mengepul kue di Pasar Keranggan, Yogyakarta.
Sri menjualnya di pasar Godean Sleman.
Dari hasil menjual kue,
Ia berhasil mengantongi pundi ratusan ribu rupiah setiap hari.
Di rumah, di Dusun Tempur Sari inilah.
Sri tinggal bersama keluarganya.
Bagi Kamaludin, Sri adalah sosok yang tegar dan kuat menghadapi setiap permasalahan.
Yuning mungkin salah satu ya.
Salah satu perempuan yang mungkin masuk dalam kategori perempuan yang kuat ya.
Kuat dalam konteks menjalani.
Kehidupan dalam rumah tangga kami.
Karena jangan sampai ada pemikiran gini.
Bahwa kita ini terus ibarat bayi terus lahir itu besar.
Tapi bagaimana kita menapai rumah tangga dengan suami istri.
Itu sebenarnya banyak juga hal-hal yang sifatnya kadang bertolak belakang.
Tapi justru di sinilah kadang-kadang perbedaan menjadi saling menguatkan.
Berkat kegigihannya membangun komunitas Banyu Bening.
Wanita kelahiran Sleman 28 Juli 1968 ini berhasil meraih sejumlah penghargaan.
Di antaranya, penghargaan atas dukungannya dalam kegiatan Sekolah Sungai Gerakan Pengurangan Resiko Bencana di Yogyakarta pada.

lulusan sekolah sungai gerakan pengurangan resiko bencana di yogyakarta pada dua ribu tujuh belas
Agama dari sebuah perguruan tinggi di Yogyakarta ini juga kerap menerima penghargaan sebagai fasilitator.
Dengan membagikan pengalamannya memanfaatkan air hujan.
Sri Wahyuningsih menjadi sosok perempuan yang berhasil menginspirasi banyak orang.
Baginya, hujan bukanlah pembawa bencana.
Bencana alam yang terjadi selama ini berasal dari ulah manusia sendiri yang tidak peduli terhadap lingkungan.
Gerakan memanen air hujan yang dirintisnya menjadi salah satu aksi nyata peduli lingkungan.
Kita itu hidup di zaman modern, tapi kita harus berpikir modern, bukan gaya hidup kita yang modern.
Berpikir modern adalah berpikir 20 tahun, 30 tahun ke depan, dampak dari apa yang kita lakukan sekarang.
Itulah berpikir modern.
Saya ingin generasi ini sekalipun di tingkat bawah, mereka sekalipun tidak sadar dengan apa yang mereka lakukan.
Mereka sudah termasuk orang-orang yang cerdas yang mau berpikir ke depan, jauh ke depan.
Kalau saat ini kita menemukan air yang jernih, air yang begitu layak untuk diminum.
Suatu saat ketika anak cicit kita 20 tahun ke depan, 30 tahun ke depan, mereka juga menemukan seperti ini.
Kalau saat ini saya masih melihat capung.
Berterbangan. Suatu saat anak cucu saya ingin mereka juga melihat capung berterbangan.
Itu dimulai dari mana? Dari diri kita saat ini.